Saat ini saya berada di area Pertamina Mandalika Sirkuit Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Di mana saya akan meliput tes pramusim MotoGP 2022.
Saya sangat excited karena ini adalah pertama kali dalam sejarah MotoGP digelar di Indonesia.
Untuk protokol kesehatan juga sangat ketat.
Setiap hari kita harus swab antigen di tenda yang berada di depan sirkuit.
Yuk kita daftar dulu.
Mau daftar, Mbak?
Oke. Boleh saya pinjam KTP-nya?
Oke, ini untuk truknya bisa langsung cek di sini. Oke.
oke terima kasih mbak
Oke, tadi kita udah tes dan hasilnya negatif, dan sekarang kita mau masuk area sirkuit.
Selamat siang, Mbak.
Mbak, ini kalau misalkan nggak pakai ID card bisa masuk nggak?
Mohon maaf Pak, nggak bisa, harus pakai kartu member dari Dorna langsung.
Dan harus tes PCR terlebih dahulu.
Oke, makasih Mbak.
Jadi memang orang-orang yang bisa masuk ke dalam area ini adalah orang-orang yang terlibat.
Secara langsung dalam tes pramusim MotoGP 2019.
Nah, setelah kita masuk dari security guard, akan ada ruangan dari beberapa tim.
Good afternoon, sir.
Nah, ini biasanya ruangan-ruangan yang dijadikan oleh para pembalap untuk mereka ganti baju.
Dan juga menyusun strategi.
Nah, kalau kita masuk lagi ke dalam, ini ada pedok atau markas dari setiap tim balap.
Di tempat ini nantinya para rider dan juga motornya akan disiapkan secara baik sebelum turun ke lintasan balap.
Nah, ini adalah salah satu contoh pedok dari Marc Marquez, sang juara dunia 6 kali dari tim Repsol Honda.
Tes pramusim MotoGP 2022 ini dilakukan secara tertutup.
Ini dikarenakan para tim dan juga rider sedang mencari style motor yang pas untuk memulai musim MotoGP.
Can you say hello to CNN Indonesia? Hi, Indonesia! So you're the first position today and the first day, right? Yes, it was very good, but it's just a test. Qatar is very... Which one is the difficult track? Well, this one is not easy, but anyway, we are ready for Qatar. Thank you. Thank you, Paul. Nah, udah sampai di lantai
Dua ini kita langsung menghadap VIP Premier Royal Hall, di mana para pembalap nantinya akan
Sesi foto dan juga wawancara setelah tes berlangsung.
Nah, ini adalah media center, ruangan di mana para jurnalis nasional dan juga internasional melakukan peliputan.
Terima kasih, Pak.
Nah, di media center ini kita bisa mendapatkan kopi dari barista lokal yang ada di sini.
Nah, selain kopi juga ada makanan, minuman, snack khas Indonesia untuk menunjang aktivitas awak media.
Makasih, Pak.
Nah, ini adalah monitor untuk memantau posisi mereka, lalu ada waktu tercepat mereka dan berapa lap yang sudah mereka lewati.
dan saat ini hingga pukul lima belas tiga puluh di hari ketiga tes promosi motogp dua ribu dua puluh dua
Hari ketiga.
Tes pramusim.
MotoGP 2022, Pol Espargaro dari Repsol Honda Team menjadi yang paling cepat dengan catatan waktu 1 menit 31,060 detik.
Nah, sekarang kita udah sampai di meja kerja saya.
Dan buat kalian yang tertarik untuk menonton MotoGP 2022 secara langsung di Mandalika, jangan lupa untuk beli tiketnya sekarang melalui online dan juga offline di gerai-gerai yang sudah terpilih.
Nah, sekarang saya mau panaskan dulu.
Sampai jumpa di MotoGP 2002 Mandalika bulan Maret nanti.